Pengurus Besar Jiu-Jitsu seluruh Indonesia mengadakan kejuaraan nasional Jiu-Jitsu 2000.
Kejuaraan ini sekaligus digunakan untuk mencari ajang atlet begitu, ajang mencari atlet pelatnas Jiu-Jitsu untuk Asian Games 2018 mendatang.
Sebanyak 138 atlet dari 19 perguruan jujutsu dari seluruh Indonesia mengikuti kejuaraan nasional jujutsu 2017.
Tanggal 25 hingga 26 Maret di Gedung Serbaguna TVRI.
Kejuaraan nasional ini mempertandingkan 25 kelas dan memperebutkan 108 keping medali.
Di hari pertama, dipertandingkan kelas Newaza Putra dan Putri, kelas 62, 77, dan 94 kg untuk putra dan 55 kg untuk putri.
Selain itu, dipertandingkan pula kelas fighting system 56 dan di atas 77 kg untuk putra dan 56 kg putri.
Kami dalam rangka mencari.
Atlet-atlet yang berbakat yang kita akan bina lagi kaitannya untuk menghadapi Asian Games.
Jadi kemungkinan sesudah pertandingan kejurnas ini kita juga akan adakan lagi.
Dengan catatan itu tadi supaya kita bisa dapatkan atlet yang lebih baik lagi untuk kita dapat ajukan untuk merah putih.
Jiu-jitsu merupakan salah satu cabang olahraga yang rencananya akan dipertandingkan di Asian.
Games 2018. Ajang ini merupakan pemanasan dan seleksi untuk atlet yang akan masuk pelatihan nasional Jiu-Jitsu.
Ajang kejurnas ini buat saya sendiri sih ya cukup bagus ya.
Karena ini kan ajang buat nyari bibit atlet kan, atlet buat persiapan Asian Games.
Dengan kejuaraan nasional di awal tahun, diharapkan persiapan cabang olahraga jujitsu dapat lebih serius menghadapi Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Randy Putrama, Jakarta.